Audisi umum bulu tangkis PB Djarum ini berlangsung di Kudus sejak 19 hingga 23 Oktober 2022. Lebih
Dari 1.700 atlet usia muda yang datang dari seluruh Indonesia saling bersaing untuk mendapatkan beasiswa.
Dan tempat untuk berlatih di salah satu klub bulu tangkis terbaik di tanah air ini. Setelah
Lolos dari sejumlah proses screening awal, para peserta kemudian harus melewati tahapan.
Turnamen selama 3 hari. Dari hasil turnamen tersebut, PB Djarum mengambil 4 finalis di
Kategori U11 dan U13 putri untuk melanjutkan ke tahap karantina. Salah satu atlet muda bulu tangkis.
Putri yang lolos dan tampil memikat adalah Anggita Krisan Desvanya. Ya, bisa lolos dan karantina. Tapi.
Kalau ngelihat persaingannya di audisi ini menurut Anggit gimana sih? Berat, rintangan-rintangan, melewati rintangan-rintangan.
Yang sulit.
Seperti apa sih sulitnya, Anggit, bisa diceritain nggak? Ya, lawannya lebih gede kan.
Bikin grogi, terus ya mainnya enak atau enggak. Sementara di bagian putra, 4 semifinalis kategori U11 dan 8 atlet.
Di kategori U13 yang lolos ke babak perempat final juga berhak melaju ke fase karantina.
Kalau proses screeningnya sih masih.
Gampang ya. Ya. Terus kalau ini apa? Yang terakhir-terakhirnya ini mulai berat. Beratnya gimana, Ga? Beratnya misalnya.
Lawannya juga semangat juga. Ya. Selain 16 atlet yang lolos dari hasil turnamen, panitia juga
Memberikan 35 super tiket kepada atlet yang kalah namun dinilai potensial. Super tiket diberikan.
Berdasarkan penilaian dari sejumlah pemain legenda bulu tangkis Indonesia yang juga ikut memantau program audisi.
Umum bulu tangkis ini.
Namun para atlet yang berlanjut ke tahap karantina ini.
Juga belum tentu bisa lolos dan masuk sebagai atlet binaan PB Djarum.
Kita akan karantina selama 3 minggu.
Di dalam karantina 3 minggu itu ada beberapa tahapan juga yang mesti mereka lalui.
Dalam artian mungkin nanti akan ada tes fisik, kemudian tes kesehatan.
Juga ada psikotes juga.
Kemudian setelah itu nanti kan kita lihat lagi.
Mana yang bisa langsung masuk ke PB Djarum ataupun yang harus pulang.
Jadi tidak semuanya pada saat mereka sudah masuk tahapan karantina.
Bisa semuanya masuk.
Enggak juga, nanti akan dipilih lagi.
Setelah sempat vakum di tahun 2020 dan 2021 akibat pandemi,
Audisi PB Djarum kembali digelar di tahun ini.
Namun hanya dibatasi Kota Kudus saja.
Sebelumnya audisi yang rutin digelar sejak tahun 2006 ini.
Sempat digelar di kota-kota lain seperti Bandung, Purwokerto, Surabaya, dan Solo Raya. Erlangga Wisnuaji, Iman Firmansyah, Kudus.